Kita dapat mengadopsi dan mengesahkan G20 Bali Leaders Declaration.
Ini adalah deklarasi pertama yang dapat diwujudkan sejak Februari.
KTT G20 Bali Leaders resmi ditutup.
Nah, kira-kira apa saja sih hal menarik yang terjadi selama 2 hari KTT G20 Bali?
Para kepala negara dengan pesawat kepresidenannya mulai berdatangan pada 13 November 2020.
Seperti dari Amerika Serikat, Jepang, hingga Rusia.
Langsung satset satset nih, baru aja mendarat, para kepala negara langsung melangsungkan pertemuan bilateral.
Dan untuk pertama kalinya Biden dan Xi Jinping ketemuan loh, dan itu di Bali.
Eits, bahkan Xi Jinping bilang kalau misalnya pertemuannya dengan
Biden itu paling disorot di dunia.
Where's the actual restaurant? Selain itu, Perdana Menteri Trudeau dan Rishi Sunak sempat-sempatnya loh nongki di Bali.
Para delegasi diajak Jokowi welcoming dinner dengan view patung Garuda Wisnu Kencana.
Dan di sini para delegasi bahkan banyak yang mengenakan batik loh.
Seperti Presiden Tiongkok.
Perdana Menteri Inggris Rishi Sunak.
Hingga Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov.
Di hari kedua Jokowi ngajak para delegasi nanam mangrove sampai ngajak mereka macul juga loh.
Habis panas-panasan nanam mangrove, para leader langsung melanjutkan pertemuan, yaitu pengesahan deklarasi dan penyerahan estafet presidensi.
Di sinilah Indonesia mengesahkan Bali Declaration Leader.
Dan menyerahkan tongkat estafet.

Dan palu kepemimpinan saya serahkan kepada India.